Aduh. Aduh. Aduh. Aduh. Julia? Kamu kenapa? Aduh, Kang.
Apa? Dia
Melahirkan ya? Akak panggil dulu dukun beranak ya. Ya, kalian berdua tolong jaga dia. Jaga dia yang benar. Bawa ke kamar. Cepat bawa ke kamar. Aku kok berbeda dengan kurcaci yang lain? Sebenarnya.
Kamu bukan anak kandung kami, Tur. Hah? Anak kandung Bapak dan Ibu.
Kamu bayi, kami.
kuman yang besar
Tengah hutan. Kamu siapa?
Saya Guntur. Naga panjangnya bukan kepala, menggeleng-geleng selalu riang gembira. Umpan yang lezat.
Halo anak-anak semua.
Boleh Om minta tolong?
Tolong jangan main di sini ya.
Karena tantenya pengen istirahat ya.
Kalian di sana aja mainnya.
Akang belikan kain buat kamu yang bagus.
Untuk persiapan melahirkan kamu nanti.
Kamu suka kan?
Suka, Kang. Bagus sekali, Kang.
Makasih banyak ya, Kang.
Akang geli ya.
Akang sudah tidak sabar.
Pengen dia cepat-cepat keluar.
Dan Akang pengen bayi yang kamu lahirkan nanti.
Adalah seorang bayi laki-laki.
Akang, apa aja lah, Kang.
Mau lelaki, perempuan, sama aja.
Yang penting sehat.
Kamu tahu kenapa Akang pengen bayi laki-laki?
Karena nanti seluruh usaha Akang.
Seluruh harta Akang.
Akang wariskan sama dia.
Kamu tahu nggak?
Kenapa kamu akan jadikan istri ketiga?
Karena istri pertama.
Pertama dan kedua Akang tidak bisa memberikan Akang keturunan.
Dan Akang berharap kamu akan memberikan aku keturunan.
Dan ternyata sekarang terbukti kamu bisa memberikan Akang keturunan.
Bantu, jangan diam aja, bantu dia. Silakan, bantu.
Bantu, jangan diam aja.
Gak apa-apa. Yulia, kenapa sih kamu?
Kolokan banget.
Hei, kalian berdua.
Kalau bicara jaga mulut kalian.
Kalian tahu siapa ini?
Nggak seperti kalian berdua.
Nggak bisa memberikan saya keturunan.
Makanya kalau bicara jaga mulut.
Mungkin tadi bayinya nendang-nendang.
Berarti kalau dia nendang-nendang.
Karena memang jagoan suka nendang-nendang.
Sekarang kamu istirahat.
Awas minggir ah.
Lihat tuh si Yulia.
Tambah gede kepala aja dia.
Mentang-mentang dia bisa ngasih anak.
Kita harus cari cara biar Julia tidak jadi punya anak.
Bener. Ya, kita cari tahu.
Ini ramuan untuk menggugurkan kandungannya.
Kalau bayi Yulia itu sampai lahir,
Apalagi laki-laki, kita bakal terancam.
Masalahnya, semua harta yang ada di rumah ini bakal jadi milik Yulia.
Maka dari itu, kita harus secepatnya berikan ramuan ini.
Gimana, Yul? Kamu udah bulannya belum?
Belum sih, Mbak.
Tapi kayaknya bayinya kayak udah mau melahirkan gitu.
Kamu siul dari tadi siang kecapean.
Makanya kamu tuh harus banyak istirahat.
Apalagi anak pertama.
Tenang saja, Yul.
Mbak sudah bikinin ramuan untuk penguat kandunganmu.
Taruh sini aja dulu ya.
Ya ampun, Yuli.
Udah deh diminum.
Biar anak kamu sama kamu tuh sehat.
Jangan ragu-ragu, diminum.
Itu obat.
Apalagi ini dari tabib terkenal.
Ntar aja ya.
Bandel banget sih kamu kalau dinasehatin sama yang tua.
Aduh. Aduh. Aduh. Aduh.
Apa? Dia mau melahirkan ya?
Panggil dulu dukun beranak ya.
Ayo kalian berdua tolong jaga dia.
jaga dia ya bawa ke kamar
Cepat.
Ke kamar.
Aduh, Ma. Ya, sabar.
Sabar. Atur pernafasannya, Neng. Neng, atur pernafasannya. Ayo tarik nafas dalam-dalam. Ya.
Lagi.
Menyediakan kambing, sapi, kerbau.
Banteng untuk makanku.
Kalian harus sediakan sehari.
Kalau tidak, kalian semua aku makan.
Hahaha.
Apa nih? Hah?
Gue kok jadi nggak enak gini.
Ini ya. Kalian berdua kenapa keluar?
Kenapa nggak nemenin Yulia di dalam?
Kasihan dia, temannya kedalaman.
Kang, Kang, kok cuaca hari ini?
Banyak petir sama kilat ya.
Itu tandanya alam bahagia menyambut kelahiran.
Anak saya.